Dan kita beralih ke informasi selanjutnya di mana Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menasehati 7 orang remaja yang ditangkap polisi saat pesta narkoba.
Siswa-siswi SMA ini mengisap sabu-sabu di sebuah rumah kosong di kawasan Jalan Cimanuk, Surabaya, Jawa Timur.
Kamu sekolah dikeluarin coba karena nggak masuk.
Tri Rismaharini menasehati 3 remaja laki-laki dan 4 remaja perempuan tersebut di kantor Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Timur. Kenapa ibu ngomong dengan kamu? Kamu kok bisa gitu
Risma mengingatkan mereka agar memikirkan masa depan dan meminta maaf kepada orang tua masing-masing. Coba lihat, lihat, lihat Fandi.
Dan Risma menduga para remaja ini merupakan korban sindikat narkoba yang ingin memberdayakan anak-anak sebagai pengedar atau kurir narkoba.
Mereka dibujuk dan diberi imbalan uang sambil mencoba narkoba. Cium kakinya ibu.
Kali ini saya juga ngomong gini ke lansia, saya juga ngomong gini ke warga kalau saya, jadi yang perlu dijelaskan adalah modus-modusnya. Jadi misalkan dibaiki orang, diapakan begitu. Mereka tidak semata-mata kemarin itu tidak, oh beli begitu, enggak.
Mereka dikasih, nah kemudian ketagihan anak-anak ini. Terus kemudian kalau sudah ketagihan dijadikan pengedar kayak gitu.